Kamu bisa nggak temenin saya ke acara nikahan?
Salah denger nggak ya?
Barusan Mas Randy ngajak Kiki ke acara.
Aku memang sengaja pulang selarut ini.
Supaya aku nggak perlu bicara dengan kamu.
Perasaan aku saat ini semakin gak karuan.
karena aku gak bisa berbicara dengan kamu

Satu-satunya hal yang membuat aku belum menjenguk Andin.
Itu karena papa melarang aku.
Ke mana ya?
Perasaan semalam gue ngerasa dia udah.
Sekarang dia ke mana ya?
Nino bener-bener makin dingin sama gue.
Makin jaga jarak sama gue.
Gue kemarin pulangnya malam banget.
Sampai gue ketiduran mau nungguin.
Eh, gue bangun lagi dia udah gak ada.
Mudah-mudahan aja papa mamanya Nino bisa cepet ajak Nino bicara.
Karena gue udah gak tahan lagi.
Saya masih kepikiran undangan nikahan dari Nina besok.
Siapa ya kira-kira yang mau saya ajak ke sana?
Sekretarisnya Pak Al mau nggak ya?
Ada apa ya Pak Randy? Ada yang bisa saya bantu?
Oh, Bapak mau bawa berkas untuk Pak Al ya?
Enggak.
Kamu besok ada acara nggak ya?
Memangnya kenapa ya, Pak?
Iya, kalau kamu nggak ada acara besok.
Mau gak saya ajak kamu ke acara nikahan?
Maaf, Pak Randy.
Besok kan hari libur nasional.
Saya mau ketemu sama keluarga calon mertua saya.
Yaudah kalau gitu.
Nggak ada pilihan lain deh.
Mas, ini Kiki bawain beberapa jas punya Mas Al.
Soalnya kan katanya nanti Mas Al mau pilih sendiri kan.
Terus ini ada savingnya.
Udah kalau gitu, saya mau anterin dulu ya.
Kamu bisa nggak temenin saya ke acara nikahan?
Kiki salah denger nggak ya?
Barusan Mas Randy ngajak Kiki ke acara nikahan.
Si Randy mau ngajak.
Ayang Kiki kondangan.
Waduh, enggak yakin.
Tapi kalau kamu nggak bisa nggak apa-apa.
Mau ada angin ribut.
Mau ada gempa 8 skala liter.
Mau ada tsunami.
Kilometer tingginya.
Nemenin Mas Randy.
Buat Mas Randy.
Besok saya jemput ya.
Oh iya.
oh iya bukain ya
oh iya bukain ya
Tata.
Pagi.
Hari ini Ibu sudah bisa pindah ke kamar rawat biasa ya.
Katanya Bapak akan menyusul ke ruang rawat Ibu.
Kamu udah keluar dari ICU.
Semoga kamu cepat pulih.
Bisa cepat sehat lagi.
Bisa tetap semangat. Gimana, kamu suka nggak sama suasana?
Mas Al kenapa sih?
Gak biasanya dia begini.
Kamu pas berantem sama preman-premannya Angga itu.
Kamu kena pukulnya di bagian mana sih, Mas?
Ya, dipukulnya di bagian mana sih, Mas?
Kamu biasa-biasa tuh gak pernah ngelakuin hal yang kayak gini, Mas.
Gak pernah niat loh mas kamu.
Kayak kamu ngelakuin ini ada maunya deh, Mas.
Karena kamu gak enak sama aku, Mas.